Aldebaran udah cerita tentang lo ke gue.
Dan sekarang gue tahu.
Dan kenapa lo mati-matian minta bantuin gue?
Karena lo udah bunuh orang kan, Sa?
Lo udah bunuh adiknya Aldebaran.
Gimana, semuanya udah standby kan?
Pokoknya ingat ya, jangan sampai gagal.
Jangan bikin gue malu.
Ini Michi lagi ke toilet.
Ya Allah, mudah-mudahan lancar semuanya.
Kok Angga kayaknya agak beda ya?
Apa jangan-jangan dia.
Aduh, kok aku jadi deg-degan gini sih?
Apa iya dia mau ngelamar aku?
Emang udah waktunya mungkin.
Toh mama juga udah suka sama Angga.
Kenapa urusan gue sama si Elsa jadi ribet kayak gini?
Kalau misalnya omongan Aldebaran itu benar, berarti.
Elsa ngelakuin ini buat nutupin kalau dia udah bunuh adiknya si Al.
Gue harus bicara sama si Elsa.
Pasti Ricky mau kasih tahu.
Kalau dia habis ketemu sama Aldebaran.
Gue habis ketemu sama ipar lo.
Lo tenang aja, Sa.
Rahasia lo dari Aldebaran.
Tapi sekarang gue tahu.
Rahasia besar lo.
Aldebaran udah cerita tentang lo ke gue.
Dan sekarang gue tahu.
Dan kenapa lo mati-matian minta bantuin gue?
Karena lo udah bunuh orang kan, Sa?
Lo udah bunuh adiknya Aldebaran.
Rick, lo jangan sembarangan ngomong ya, Rick.
Bukan gue pelakunya.
Lo jangan langsung percaya.
Apa yang diomongin sama Al mentah-mentah.
Gue udah pegang kartu mati lo.
Bukan gue pelakunya, Rick.
Kalau sekarang gue mau lapor lo ke polisi.
Besok lo udah dicari-cari sama polisi.
Jangan lakuin itu.
Gue bakal ngelakuin apa aja deh buat lo.
Bagus kalau lo masih ingat.
Bahwa semua itu ada harganya.
Besok kita ketemu.
Gue kirim alamatnya.
Dan jangan sampai lo gak datang.
Sama satu lagi.
Jangan pernah taruh apa pun di minuman gue.
Tapi gue masih penasaran sih.
Aldebaran tahu dari mana gue tinggal di sini?
Apa dia punya mata-mata di sini?
Udah beres urusannya.
Terus kita masih main detektif-detektifan gak?
Bahkan sekarang kita harus lebih hati-hati.
Ricky akan curiga, Ma.
Kenapa Pak Al bisa tahu apartemen ini?
Cuma sama Encus.
Lagi ngambek, Bu.
Bentar ya, Bu.
Jadi gini, Bu.
Tadi kan ada tukang ojek nganterin pesenannya bu bos.
Terus tiba-tiba Andin pengen naik ojeknya.
Kayaknya ngidam deh.
Sampai pengen pakai jaket sama helmnya, Bu.
Terus habis itu Uya akhirnya ngomong dong sama Pak Bos.
Eh, Pak Bos malah marahin Andin.
Sekarang Andin ngambek tuh di kamar.
Aduh, Andin ada-ada aja sih.
Udah aja sih.
Aduh, ngidamnya tuh ya.
Udah biarin aja.
Nanti urusannya Al yang ngebaikin Andin.
Mau pakai nasi?
Udah saya ganti baju dulu ya.
Jangan disingkirin bilang Kiki ya.
Ganti baju dulu ya, sayang. Ya, Ma.
Tahunya jadi singkirin ya.
Makan yang banyak.
Gue baru sadar.
Kayaknya udah sebulanan deh gue gak datang bulan.
Gue bakal pastiin.
Malam ini menjadi malam yang gak bakal lo lupain di dalam hidup.
Dari dulu kan juga kayak gitu.
Kalau misalkan gue stres, capek, pasti haid gue nggak teratur.
Udah Elsa, jangan kayak macem-macem.
maaf pak bos
Oh, enggak Pak Bos, enggak.
Tapi sekarang masalahnya.
Bu Andin jadi ngambek dari sore.
Nggak keluar kamar.
Maaf banget, tolong Pak Bos jangan marahin Uya.
Apalagi sampai tarik lagi THR Uya.
Saya gak marah sama kamu.
Untung Pak Bos nggak marah.
Untung THR nggak dipotong.
Bentar lagi bubuk ya.
Gemoy.
Kenapa? Mukanya kok sedih gitu?
Mama dari tadi nggak mau.
Keluar kamar, Pa.
Padahal aku udah hibur mama.
Tapi mama.
Tetap nggak mau keluar, Pa.
Jadi Rena gak usah ikutan sedih ya.
Ya, nggak usah sedih ya.
Ada di dapur, Pak Bos.
eh kenapa itu masa
Buat siapa, Mas? Emang ada tamu?
Udah siapin aja.
Papa ke kamar dulu ya.
Biar gak sedih lagi.
Sama Ncus dulu ya.
Mir, tolong ya.
Kita bobo aja yuk.
Udah malem yuk.
Kenapa sih aku masih mikirin?
Ojek online itu terus.
Lagi pula kenapa sih kamu, Ndin?
Dulu pas di penjara pas lagi hamil juga.
Kau bisa tahan aja?
Tapi kenapa sekarang nggak bisa ya?
Jangan yang aneh-aneh mintanya ya.
Ya, kasihan orang-orang yang ada di sini juga.